Pak Prabowo, Pak dikit Pak, Pak dikit Pak. Pak izin Pak. Pak izin Pak. Pak izin Pak. Dikit Pak. Pak izin Pak, selain silaturahmi apa aja yang dibicarakan tadi Pak?
Lebaran, ya kan, Lebaran. Kita datang ke senior. Oke?
Nanti ya. Pak, pertemuan dengan Ibu Mega. Terima kasih ya.
Aman kan, Pak?